Dobrak aja tuh.
Tapi jangan saya, Pak RT aja.
Ini saya teh lagi rematik tuh, tuh.
Ini mau ngedobrak mau mereuni.
Bukan masalah maksa-maksa.
Berarti kita pulang saja.
Kok malah pulang?
Kita tidak baik memasuki rumah orang tanpa permisi.
Udah dikunci berarti kita nggak boleh masuk.
Pak Rete harus ingat.
Pak Rete ini adalah pejabat pemerintah.
Dipercayakan oleh warga untuk selalu melindungi.
Kalau anak-anak nggak diselamatin.
Itu berarti salah Pak Rete.
Pak Rete sebagai laki-laki dengan perawakan yang gagah.
Jangan mau kalah tuh sama Panto.
Manya panto wae eleh.
Di sini nggak ada orang deh.
Aku
Di sini itu bukan ulah hantu.
Kita cari jalan keluar lain aja yuk.
Yaudah, yuk, yuk.
Kita harus keluar dari sini.
Aing ku aing.
bisa ada laki laki di sini
bisa ada laki laki di sini
bisa ada laki laki di sini
Anak-anak. Hei, Dut! Minggir.
Hah?
Kebuka, Pak RT.
Mending kita cari jalan lain aja yuk.
Katanya teh Bu Ranti nyari anak-anak.
Iya benar Pak Sastra.
Tadi saya dengar ada suara anak-anak teriak dari bawah kayaknya.
Jadi kayaknya mereka benar-benar ada di dalam eta.
Ya sudah, masuk aja tuh.
Gak bisa, Pak Sastra.
Itu tuh rumahnya dikunci.
Justru udah didobrak, nggak bisa.
Teu ningali sengklek.
Udah, mendingan kita cari jalan lain saja ya.
Kita cari jalan aja yuk. Yuk.
Ya sudah, ya sudah.
Kok aku masih nggak percaya ya?
Villa ini berhantu.
Tapi gimana caranya suara-suara itu muncul?
Bener, Kak, di sini ada hantunya.
Wah, ada orang yang sengaja taruh benang di sini.
Biar kursinya bunyi.
Ada orang yang sengaja taruh ini di sini.
Biar suaranya bunyi.
Ternyata yang bilang Ali benar.
Ada yang sengaja mau nakut-nakutin kita.
Jadi hantunya bohongan.
Coba buka lah pintu.
Tapi jangan saya, Pak RT aja.
Ini saya teh lagi rematik.
Balesan pisan Pak Sastra lah.
Ini mau ngedobrak mau mereuni?
Siapa yang mau dobrak?
Udah, Pak Sastra aja.
Udah Pak RT aja.
Biar saya aja yang ngedobrak.
Bu Ranti ini kan perempuan.
Iya, ternyata manusia bukan hantu.
Jadi selama ini hantu Bila itu nggak pernah
Bu Ranti, ada hantu, mending gara balik.
Hantu buluan gitu.
Ih, kamu ayo pulang ah.
Pak Budiman?
Pak Sastra kenal sama bapak ini?
Iya, Bu Ranti.
Pak Budiman ini milik villa yang bangkrut.
Gara-gara saya bangkrut, istri saya pergi meninggalkan saya dan membawa anak-anak saya.
Rumah saya tidak ada.
Dan akhirnya saya sembunyi di sini.
Karena saya nggak mau villa ini dijual.
Saya sengaja bikin mitos kalau villa ini berhantu.
Tuh kan Rafa, di sini tuh nggak ada hantu.
Punten ya, Pak Budiman.
Kenapa sih Pak Budiman teh nggak cari aja tuh pekerjaan yang halal?
Kan gak ada gunanya nakut nakutin orang orang yang ada di sini.
Tapi saya tidak terima, Bu.
Villa ini milik keluarga saya.
Banyak kenangan yang ada di sini, Bu.
Pokoknya, saya tidak rela kalau villa ini jatuh ke tangan orang lain.
Pak Budiman, punten ini mah, bukan saya ngawagel.
Tapi perbuatan Pak Budiman ini sangat tidak terpuji.
Jangan bikin isu yang tidak-tidak dong.
Di masyarakat takut-takutin apa?
Nanti Pak Budiman bisa disalahkan oleh rakyat.
Pak Budiman jangan bikin isu gitu.
Nanti bisa disalahkan sama masyarakat.
Tadi saya ngomong gitu.
Iya, maksudnya Pak Budiman tuh mendingan memulai hidup baru atuh.
Mendingan move on supaya nggak disalahin sama masyarakat.
Tuh, mendingan move on.
Memulai hidup baru supaya tidak disalahkan oleh masyarakat.
Tapi kalian enak tinggal bilang begini begitu move on.
Kalian kan gak merasakan apa yang saya rasakan.
Om, jangan bikin Rafa takut lagi ya.
Rafa jadi takut kirain ada hantu beneran.
Iya Om, jangan bikin Bella takut dong Om.
Kan nanti jadinya keinget-inget.
Om, jangan takutin aku lagi.
Ntar aku kurus.
Karena Om sudah salah besar.
Karena bikin teror sehingga kalian jadi ketakutan.
Om tidak akan menakuti orang-orang.
Minimal mulai sekarang nggak ada lagi anak-anak yang jadi penakut karena ditakut-takutin.
Akan memberikan pekerjaan buat Bapak.
Dan kamar mes buat tinggal Bapak.
Makasih ya, Pak.
Makasih anak-anak manis.
Saya jadi malu.
Saya akan berubah.
Bukan bener, Rafa.
Di sini itu nggak ada hantu.
Tuh Rafa, gak ada hantu.
Itu mah kucing, Rafa, bukan hantu, Kasep.
Hantunya udah pulang kampung kali.
Aduh, Rafa, kapan sih kamu jadi berani?
Baru diomongin udah takut aja.
Gak ada hantu.
Ada hantu.
Ada hantu.
Kayak bayi no problem.
Udahlah, udah malam ini. Yuk kita pulang aja yuk.